Anak buahmu pengecut. Juragan Bajra, tolong lepaskan Ning.
Itu bisa merusak pikiran dan merugikan orang lain.
Itu bukan urusanmu. Kepentinganku hanyalah untung. Aku tak peduli masyarakat mau mabuk.
Atau gila. Maju! Silakan. Hentikan! Kalau kamu tetap melawan,
Kuburan Ningsih. Hah? Ayo. Ayo. Ini maafin atuh. Jadi ikat segala atuh. Udah makan wae atuh. Udah bawa kabur. Aku punya lawan yang sepadan buatmu.
Mencarinya. Wah, itu dia. Ketemu. Aku tidak boleh melawan sebelum Ningsih bisa selamat. Tadi kau hanya bisa menghindar-hindar saja. Mari serang kami. Cuma itu doang kemampuan kamu.
Menyelamatkan Kak Ningsih sebelum terjadi apa-apa.